Kirain kamu mau ngajak saya pergi.
Enggak, Bapak lagi sibuk.
Lain kali kali Pak ya.
Buru-buru banget sih.
Ya udah nggak apa-apa.
Kalau misalnya kamu nggak mau ikut ya.
Saya tetangga baru di sini.
Ya, saya mau jalan-jalan aja.
Kenalan sama tetangga-tetangga.
Di sekitar sini.
Maaf loh kalau ganggu.
Kalau punya tetangga baru.
Nangis terus dari tadi.
Yang sudah berangkat kerja.
Cukup, cukup, cukup.
Nanti papa pulang bentar lagi ya.
Oh, tapi dia lagi rewel.
Nanti kamu repot.
Saya emang suka sama anak kecil, Tante.
Gak apa-apa ya.
Ada apa itu di atas ya?
Ada apa itu ya?
Anak cantik gak boleh nangis.
Mungkin Arsila rindu gendongan seorang ibu.
Kangen sama ibunya.
Ibunya ke mana ya, Tante?
Koma sudah 6 bulan.
Dan belum sadar sampai sekarang.
Belum ada kemajuan.
Tapi suaminya masih mempertahankan.
Ya nggak tahu, sekarang juga saya lagi bingung sebenarnya.
Kasian jadi RT lagi di Suka.
Tante, kebetulan saya punya
Sense. Oke, siapa tahu saya bisa bantu komunikasi sama anak.
Kebetulan banget, Nyonya.
Gimana, Non? Mau kan bantuin kita?
Sebenarnya sih mama yang punya sixth sense.
Tapi demi deketin Raja dan ambil hati Tante Citra, aku akan pura-pura.
Mereka juga nggak akan ngerti kan dan tahu kalau aku ini bohong atau
Kamu tuh gambar apa sih, Mas?
Ini gambar ditanya-tanyain sama orang-orang. Ya.
Ada yang pernah lihat perempuan ini atau enggak? Ke rumah sakit ya atau ke mana?
Eh adalah, boyok mikir toh, Mas. Lu ya gambar urek-urekan kayak gini.
Foto kek, apa kek, kalau foto kan berwarna mendingan.
Lah niki nopo? Hah? Aduh, nggak jelas banget.
Enggak, menurut aku bagus kok, lumayan.
Dan lagi pula, jangan putus asa. Sekarang kita harus ke rumah sakit, kita harus tanya.
Mungkin aja ada orang yang mirip sama saya.
Tuh, katanya Ayu, jadi orang jangan gampang putus asa. Lagian gambarnya juga bagus kok katanya.
Katanya. Loh, emangnya Mbayunya ada di sini tuh?
Ya ada di sini lah tuh, sebelah lu.
Iya, aku bakalan cari ke rumah sakit sampai dapat, sampai ketemu.
Iya boleh aja sih, tapi masalahnya mau ketemu sama klien dulu sekarang. Nggak apa-apa.
Kalau misalkan saya ikut, mungkin aja nanti saya dapat petunjuk di jalan.
Pengen ikut sama lu.
Elah, mate aku.
Bima, Bima, mendingan kamu kasih tahu dia.
Gih, mau ikut cepetan sana cari.
Mau ikut tuh, cepet cari.
Aku sendiri aja, aku rawani, Mas.
Pasti pemilik perusahaan ini pasti happy banget.
Bukan cuma rapi.
Tapi orangnya juga ganteng.
Terus baik lagi.
Ya, tapi sayangnya dia udah punya istri dan anak.
Tapi aku yakin istrinya pasti beruntung.
masih tidak teriak
Ah!
saya gak teriak
Ah, saya nggak teriak loh.
saya gak teriak
saya gak teriak
saya gak teriak
Maksudnya.
Ini apa, Pak?
Kepikiran ini film horor semalam saya habis nonton sendiri.
Masih kebayang-bayang gitu.
Emangnya saya seseram itu?
Enggak, Bapak nggak serem.
Kenapa gak bilang sih?
Ya ampun, beruntung banget kita ketemu di sini.

Aku sering ketemu dia.
Si Ayu kok kayaknya seneng banget ngeliat Raja.
Kenapa gue ngerasa ada Putri di sini?
Apa karena gue yakin kalau Putri akan segera sadar?
Jadi dia selalu ada di dekat gue.
Pak, maaf.
Oh iya, gimana?
Pak, masalahnya. Tujuan saya datang ke sini ada surat dari notaris.
Yang masih kurang yang harus Bapak tanda tangani lagi.

Nanti ngeliatin apaan sih?
Aku betul-betul merasakan kamu ada di sini, Putri.
Ini wangi banget.
Tau gak sih, Bi?
Tuh, tangannya halus banget tuh.
Maaf Pak. Gimana Pak? Udah beres semuanya Pak?
Kalau udah beres saya mau langsung pamit soalnya masih ada urusan lagi.
Kenapa sih pulangnya buru-buru banget? Masih kangen.
Kirain kamu mau ngajak saya pergi.
Enggak, Bapak lagi sibuk. Lain kali kali, Pak ya.
Ntar aja kan ya. Buru-buru banget sih.
Oh iya, silakan, silakan.
Ya udah nggak apa-apa kalau misalnya kamu nggak mau ikut ya nggak masalah.
Tapi soal urusan kamu, kamu urusin sendiri aja ya.
Saya nggak mau ikut campur, capek.
Maaf Pak, saya harus marah-marah depan Bapak.
Soalnya anak buah saya nih susah banget dibilangin.
Itu biasa, saya juga sering seperti itu.
Ada yang aneh sama Bima?
Kayak ada orang lain di sini selain dia.
Sebenarnya saya nggak tega lihat dia terbaring lemah seperti ini.
Tante yang tenang ya.
Aku boleh coba mulai komunikasi sama Putri?
Ayang, ada Chelsea di sini.
Kalau Putri denger Mama, Putri bantu Chelsea ya untuk komunikasikan itu sama kamu.
Kamu berhasil komunikasi sama Putri.
Tapi saya harus sampaikan apa yang Putri bilang.
Putri bilang dia udah capek, Tante.
Dia udah gak kuat lagi.
Dia mau semua alat-alat ini dilepas.
Udah capek ya sayang ya.
Mama tahu sebenarnya kamu udah gak kuat, Nak.
Sabar ya, Tante.
Aku tahu ini semua berat buat tante.
Tapi ini permintaannya Putri.
Kita harus ikhlas, Tante.
yang ada dalam singkatan itu pun saja